Kita menuju Surabaya. Lebih dari 100 pemain muda di Jawa Timur menjalani seleksi Timnas Sepak Bola Indonesia U19.
Mereka diseleksi oleh tim pelatih PSSI Kota Surabaya.
PSSI Kota Surabaya, Jawa Timur mengadakan seleksi Timnas U19 di lapangan Polda Jawa Timur.
Tiga pemain berasal dari berbagai klub binaan PSSI Kota Surabaya.
Masing-masing klub mengirimkan 4 sampai 5 pemain.
Para pemain diterjunkan dalam permainan yang dipandu tim pelatih Yusuf Ekodono, Mahruf Afif, dan Bakhtiar.
Ketiganya merupakan mantan pemain Persebaya Surabaya.
Para pemain dinilai dari postur tubuh, keterampilan bermain, ketahanan fisik, dan mental bertanding.
Dari 103 peserta ini, dipilih 5 pemain yang akan dikirim mengikuti seleksi tingkat provinsi pada hari Minggu di Stadion Gelora Delta, Sidoarjo.
Rencananya seleksi tingkat provinsi ini akan dipantau langsung oleh pelatih Timnas U19 Indra Sjafri.
Kita dapat surat dari email dari Asprop.
Tim bahwa tim nasional U19 mau seleksi pemain, pelatih mau datang ke Jawa Timur untuk menyeleksi pemain.
Dalam seleksi ini kita memanggil ke 21 klub anggota Askot Surabaya, di mana setiap klub mengirim 4-5 pemain.
Sebelum ini, Jawa Timur pernah mengirimkan Evan Dimas Darmono, Muklis Hadining Saifullah, dan Hansamu Yama.
yang sukses menaik gelar juara di jawa timur